Sidang tuntutan Mario Dandy dalam kasus penganiayaan berat David Ozora ditunda.
Untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono.
Selamat siang Nindi, apa alasan sidang tuntutan yang sudah dijadwalkan ditunda?
Selamat siang Maggie, memang sidang pembacaan tuntutan terhadap terdakwa Mario Dandy dan juga Shane Lukas.
Ini seharusnya dijadwalkan tadi sekitar jam 10 pagi tadi.
Namun tadi jaksa penuntut umum dan juga yang lainnya memang sudah memasuki ruang sidang begitu.
Namun tiba-tiba jaksa penuntut umum mengungkapkan bahwa mereka tidak siap untuk mengungkapkan beberapa tuntutannya ini.
Dan akhirnya untuk sidang kali ini ditunda begitu.
Informasinya sidang ini ditunda hingga tanggal 15 Agustus nanti di hari Selasa.
Namun sekali lagi jaksa penuntut di sini tidak mengungkapkan bagaimana atau apakah ketidaksiapannya.
Namun untuk kuasa hukum David Ozora dan juga ayahnya tadi sudah hadir juga di persidangan mengungkapkan sedikit kekecewaan begitu.
Karena memang sudah menunggu ini, dirasa kasus ini sudah berjalan sekitar 6 bulan dan dirasa untuk kasus penganiayaan.
Ayahnya David Ozora ini mengungkapkan bahwa untuk dalam jangka waktu 6 bulan proses ini dirasa cukup panjang begitu.
Untuk kuasa hukum David Ozora ini juga mengungkapkan kekecewaannya karena memang sepanjang untuk hari ini.
Hingga hari ini adanya persidangan ini memang sudah dilakukan koordinasi terhadap jaksa penuntut umum.
Kemudian juga humas dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan bahwa hari ini akan dilakukan sidang pembacaan tuntutan.
Namun hari ini ternyata jaksa penuntut umum mengatakan bahwa mereka tidak siap untuk mengungkapkan bagaimana tuntutannya.
Namun tadi sebenarnya sudah ada kuasa hukum dari Shane Lucas yang juga sudah hadir, yaitu Happy Sihombing.
Bahwa mengungkapkan untuk Shane Lukas sendiri memang juga didakwa sama-sama. Jadi untuk Mario Dandy dan juga Shane Lukas.
Ini dua-duanya didakwa untuk penganiayaan berat terencana. Namun bedanya untuk Shane Lucas ini ada tambahan pasalnya, didakwa sebagai untuk membantu kejahatan.
Dan ini ada di pasal 3.
355 ayat 1 jungto 56 ayat 2 KUHP dan juga subsidiar 355 ayat 2 jungto 56 ayat 2 KUHP. Dan ini dirasa memang dari kuasa hukum Shane Lukas ini mengatakan bahwa Shane Lukas ini tidak ikut serta untuk membantu kejahatan yang dilakukan oleh Mario Dandy terhadap David Ozora.
Kita akan lihat nanti di tanggal 15 Agustus di hari Selasa sidangnya, dan kita akan menunggu.
Sesuai dengan tuntutan yang diharapkan oleh keluarga korban, yaitu David Ozora dan juga kuasa hukum David Ozora.
Kembali ke Anda, Maggie.
Baik, semoga pihak JPU sudah siap pada tanggal 15 Agustus nanti.
Terima kasih Nindi atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.